Selasa pagi, Presiden Jokowi didampingi Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Menteri BUMN Erick Thohir dan Kepala BNPB Doni Monardo.
Melakukan kunjungan kerja ke Jawa Tengah.
Yang diawali dengan menggelar pertemuan virtual.
Dengan 35 kepala daerah kabupaten kota.
Presiden mengingatkan adanya ancaman krisis ekonomi.
Sebagai imbas dari pandemi COVID-19 di hampir semua negara.
Jokowi pun berharap penanganan krisis kesehatan.
Disesuaikan dengan tetap menjaga stabilitas ekonomi daerah.
Seperti mengatur gas dan rem kendaraan bermotor.
Ibu dan saudara-saudara sekalian, gas dan remnya itu betul-betul diatur. Jangan sampai melonggarkan tanpa sebuah kendali rem. Sehingga mungkin ekonominya bagus, tapi COVID-nya juga naik. Bukan itu yang kita inginkan. COVID-nya terkendali, tapi ekonominya juga tidak mengganggu kesejahteraan masyarakat. Tapi ini bukan barang yang mudah. Untuk anggaran kesehatan yang berhubungan dengan penanganan kasus COVID-19,
Ya. Seperti bantuan sosial dan stimulus ekonomi. Ya, ya.
Presiden meminta kepala daerah segera mencairkan.
Dan mendistribusikannya kepada warga tak mampu.
Yang terkena dampak pandemi.
Selain itu, Jokowi meminta kepala daerah.
Melakukan intervensi berbasis lokal.
Sebagai modifikasi PSBB menjelang penerapan new normal.